Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat hingga Selasa siang korban meninggal dunia gempa dan tsunami Sulawesi Tengah mencapai 2.010 jiwa.
Sementara sebanyak 671 jiwa masih dinyatakan hilang.
Kepala Pusat Data dan Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyampaikan perkembangan penanggulangan dan evakuasi bencana Palu dan Donggala.
Sampai Selasa siang, korban meninggal seluruhnya telah dimakamkan.
Korban luka mencapai 10.679 orang.
Menjelang akhir status tanggap darurat, sebanyak 82.775 warga masih berada di pengungsian.
Adapun sebanyak 8.200 orang dievakuasi keluar Sulteng.
Sementara proses evakuasi korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah akan dihentikan pada 11 Oktober.
Bertepatan dengan berakhirnya masa tanggap darurat bencana tahap pertama.
Satu, pelaksanaan evakuasi korban.
Bencana akan dihentikan setelah selesainya tanggap darurat.
Tanggap darurat tahap pertama ditetapkan sampai dengan 11 Oktober 2021.
Jadi evakuasi korban yang tertimbun oleh lumpur di Balai Petobo, Jono Oge.
Dan amblesan akibat.
Gempa di Balaroa akan dihentikan pada tanggal 11 Oktober 2000.
Karena kondisinya tadi yang saya sampaikan.
Jenazah sudah dalam kondisi melepuh, tidak dikenali.
Jenazah yang juga jika berpotensi ditemukan juga dapat menimbulkan penyakit atau kuman.
Untuk tanggap darurat.
Akan dibahas pada tanggal 10 Oktober 2020.
Apakah diperpanjang ataukah tidak?
Kalau melihat medan yang ada, kemungkinan diperpanjang.